Kita beralih ke Nusa Tenggara Barat di tengah duka akibat gempa yang dialami warga Lombok.
Seorang anggota DPRD Kota Mataram terkena operasi tangkap tangan terkait dana rehabilitasi sekolah yang rusak akibat gempa.
Selain seorang anggota DPRD Kota Mataram, petugas juga menangkap Kepala Dinas Pendidikan Kota Mataram dan seorang kontraktor.
Tim Kejaksaan Negeri Mataram menangkap seorang anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Mataram berinisial HM.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Mataram, dan seorang kontraktor pada hari Jumat.
Penangkapan dilakukan di sebuah warung makan di wilayah Cakranegara, Kota Mataram.
Tim juga menyita uang senilai 30 juta rupiah yang diduga diminta anggota DPRD Kota Mataram tersebut sebagai komisi atas APBD perubahan tahun 2018.
Uang tersebut diduga bersumber dari dana proyek senilai 4,2 miliar rupiah yang dianggarkan dari APBD perubahan tahun 2018.
Untuk perbaikan 14 unit gedung SD dan
SMP yang terkena gempa di Kota Mataram.
Kejaksaan Negeri Mataram kemudian menetapkan HM sebagai
Tersangka. Berkasnya banyak dokumen, notulen rapat apa, catatan-catatan kecil juga ada sana. Yang jelas dokumen, file CCTV juga kita sita kok itu.
Petugas selanjutnya menggeledah kantor sementara DPRD Kota Mataram.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, Nusa Tenggara Barat.